Pertandingan Madura lawan Persik Kediri.
Sejumlah rumah judi online terpampang menjadi sponsor di pertandingan Liga 1 Indonesia yang baru saja bergulir.
Rumah judi online tersebut terlihat di jersey Persikabo serta papan iklan di pinggir lapangan.
Menanggapi adanya peran rumah judi melalui sponsor di kasta tertinggi sepak bola Indonesia,
Koordinator Save Our Soccer Akmal Marhali melaporkan PSSI serta PT Liga Indonesia Baru ke Bareskrim Polri.
Namun Akmal Marhali menyebut bahwa laporan polisi yang dilayangkannya ditolak penyidik.
Dengan alasan kasus serupa telah ditangani Satgas Anti Mafia Bola. Tapi dalam LP
rumah judi dan segala turunannya itu kan dilarang di indonesia
Di SBL Corp yang terpampang di layar kaca. Ini meresahkan masyarakat, kenapa? Karena sampai sekarang rumah judi itu.
Sementara itu, Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan memastikan bahwa
Bareskrim Polri tidak menolak laporan polisi pihak Save Our Soccer.
Ramadan mengatakan bahwa laporan serupa telah ada di Bareskrim Polri dan sedang dalam proses penyelidikan.
Tidak ada penolakan terhadap pelapor.
Karena terlapor dan objek laporannya sama.
Kasus itu tetap dalam proses penyidikan.
Dan kita menganjurkan buat surat pengaduan terhadap terlapor tersebut.
Dari surat laporan pengaduan tersebut akan dijadikan satu dengan LP tersebut dalam proses penyidikan.
Saat ini kasus adanya rumah judi pada sponsor pertandingan Liga 1 Indonesia. Memberantas mafia bola.
Tim dan sponsor pada layar atau papan iklan di pinggir lapangan tersebut.
Tengah diselidiki Bareskrim Polri.
Budi Tanjung, Jakarta.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu